TNI Angkatan Udara membentuk tim investigasi untuk menyelidiki penyebab terjadinya insiden fatal.
Yang melibatkan dua penerjun payung TNI AU.
Dalam peristiwa itu salah satu penerjun gugur dan satu lainnya masih dirawat di rumah sakit.
Insiden terjadi Rabu siang kemarin saat gladi kotor peringatan perayaan Hari Jadi TNI AU ke-72.
Kemarin kami berduka karena salah satu prajurit terbaik kami gugur.
Di dalam melaksanakan penerjunan dalam rangka HUT itu.
Sekarang sedang dibentuk tim investigasi untuk mencari penyebab kenapa terjadinya kecelakaan tersebut.
Dan jenazah sudah dimakamkan di kampung halamannya di Soreang dengan upacara kemiliteran.